Emak lu buat.
Joni cuma nyampein amanat dari mak.
Kamu sampein terima kasih kakak buat emak ya.
Kalau Ustaz Zarun sama Bang Robi putus.
Joni sedih loh ngeliatnya.
Padahal kan Kak Ustazah Rom sama Bang Robi.
Pasangan yang serasi.
Serasi banget, Kak.
Ya, tower yang di sana memang.
Kerjanya kayak gitu, Re.
Ya semoga gak ada masalah ya.
Iya sih, semoga aja. Iya. Eh, Ya.
Sampai sini aja ya.
Beneran gak mau masuk?
Kamu patah hati?
Ya enggak lah.
Kan ada kamu.
Yaudah deh.
Ada kiriman bunga untuk kamu.
Dan nggak tahu itu tuh dari siapa.
Nggak jelas juga alamatnya.
Diam-diam lo punya penggemar rahasia juga ya?
Segala ada yang kirim bunga.
Jadi kepengen deh aku.
Buat aku, sumpah gitu.
Aku gak butuh bunga-bunga itu.
Makasih ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ade sendiri sih kagak apa-apa.
Batal nih bubuk gue.
Ini pisang tanduk.
Dari Pameungpeuk.
Ya Allah, siapa dikit yo.
Ini ikan asin.
alhamdulillah ya allah
semuanya lima puluh ribu pok
Ini oleh-oleh dari Encum.
Kangen sama mpok.
Si Untun kenapa?
Kangen sama gue.
Kangen diomelin ya.
Ieu teh hampura nya.
Banyak orang yang nyari encing.
Katanya mau beli obat herbal.
Ya, Mang Ojo teh.
Kagak mau ngasih sembarangan.
Obat itu sensitif.
Nanti kalau salah berabe.
Lu jangan nyobain tuh obat.
Baru gue bilang.
Lu jangan salah malam minum obat.
Udah nanyain duren.
Udah balik lagi, Mak?
Kue yang emak titipin emak lu buat si Rum.
Diterima nggak? Hah?
Semuanya udah beres.
Alhamdulillah wa syukurillah.
Berarti gue berhasil.
Berhasil karena si Rum udah mau nerima pemberian kue dari gue.
Berarti udah terbuka hatinya buat si Robi kembali.
Yang bener, Mak.
Iya, kalau enggak mana dia mau nerima kue dari gue.
Iya, tapi yang penting mak jangan maksain.
Sekuat tenaga gue mau berusaha.
Untuk supaya si Robi bisa kembali lagi sama si Rum.
Jalan kalau gak bawa dodol ya?
Ini ada dodol asin.
Gue nih kagak percaya.
Apa yang sehari-harinya abang lo lakuin?
Di Indonesia itu kagak ada informasi yang gratis.
Main todong langsung minta duit.
Gratis itu tidak harus ditebus pakai duit.
Lu tinggal keluarin surat izin gue nonton sama Atika.
Sampai nisan gue rubuh, gue kagak bakalan jodohin lo sama Atika.
Ini yang gue khawatirin nih.
Ya, si Daus neneknya sama siapa?
Dah, si Daus nanya sama gue.
Yang ada gagu ntar si Daus.
Lu berkorban aja buat sulam.
Gue jadi penasaran ya sama lo.
Sebenarnya apa sih yang Haji Muhyiddin lakuin buat Haji Sulam?
Kan gue mau nanya sama lo mengenai informasinya.
Lu pelit banget sih ngasih tahu informasi aja kagak mau.
Keluarin dulu Atikahnya.
Nanti juga Atika bakalan maranin lu sendiri.
Soalnya dia lagi betah di rumah.
Udah demut buruan nih kasih informasi.
Gue kagak ada waktu lagi nih.
Kayaknya nih abang gue lagi kasak kusuk.
Same Tarmidi sama Mali.
Kayaknya lagi pengen menghimpun massa.
Tapi kayaknya sih lewat jalur herbalnya encingnya si Sulam tuh.
Encingnya Haji Sulam.
Ya entuh, masalah yang dulu tuh.
Yang abang gue minum jamu.
Campur telur bebek empat.
Terus lada hitamnya sebotol.
Ya semuanya entu.
Urusan cuma satu.
Gimana caranya ngusir sulam.
Tapi kan ncingnya lagi pulang kampung di tempat bininya.
Otak lu loadingnya lama.
Informasi baru gue dapet tadi.
Udah balik dia.
Waduh, gawat nih.
Gue mesti buru-buru marahin nih.
Kalau kagak celaka 12.
Lo yakin kagak mau berita ini?
Jangan-jangan cuma gosip lagi.
Ya Allah, Cing.
Ini saya dapat informasinya dari si Mahmud.
Si Mahmud itu kan adik kandungnya Muhyiddin.
Kita kudu waspada nih.
Haji Muhyiddin itu emang bikin masalah melulu, cing.
Kita jangan kepancing.
Ini kan udah jelas.
Biang keroknya Haji Muhyiddin.
Yang bakalan ngusir ente dari kampung nih.
Eh, biar kate nih.
Mahmud tuh benci sama abangnya Haji Muhyiddin.
Biar bagaimana juga.
Dia kan saudara.
Makanya kalau ada berita dari Mahmud ya.
Tentang Haji Muhyiddin.
Biar kita kagak salah.
Kagak gegabah nuduh orang.
Tapi ente kagak percaya nih sama si Mahmud, ah?
Si Mahmud sama Haji Muhyiddin tuh beda.
Beda warna banget bedanya.
Haji Muhyiddin begitu lahir kagak diajanin.
Tapi kalau si Mahmud dia janin jadi beda.
Masa nggak percaya sama si Mahmud?
Bukan gua nggak percaya.
Kalau kita periksa dulu, kita selidikin dulu.
Ada apa sih si Sobari tadi?
Ya kan, Mak?
Ada masalah lagi ya?
Kenapa sih lu berdua pada diem dieman begitu?
Nggak ada apa-apa kok, Ma.
Si Sobari itu apa namanya mau nanyain obat herbal.
Dia pan kemarin ane kasih diskon yang spesial.
Sekarang mau tambah lagi.
Ya, Pak Nam.
Berarti lu banyak duit dong.
Ya, jualan lu.
Begitu kan ya?
Tua.